Viral di media sosial informasi mengenai seorang warga yang bunuh diri karena diduga setelah mendapatkan teror debt collector dari aplikasi pinjaman online Adakami.
Nah, menanggapi hal tersebut, OJK memanggil pihak aplikasi untuk memberikan klarifikasi.
Sementara pihak Adakabi menyatakan serangkaian teror debt collector hingga pesanan fiktif ojek online yang disangkakan bukanlah bagian dari prosedur mereka.
Dalam beberapa hari terakhir, viral di media sosial dugaan pengguna pinjaman online Ada Kami yang bunuh diri usai ditagih debt collector.
Isu ini bermula dari sebuah akun yang mengaku sebagai pihak keluarga korban.
Mereka mengklaim bahwa korban meminjam uang kepada Ada Kami sebesar 9,4 juta rupiah.
Namun harus mengembalikan sekitar 18 hingga 19 juta rupiah.
Mereka kemudian mengatakan keluarganya mendapatkan teror dari debt collector yang diduga terafiliasi dengan Ada Kami hingga dipecat dari pekerjaannya.
Teror berlanjut saat terduga korban menerima serangkaian order fiktif driver ojek online yang mengantarkan pesanan makanan.
Setelah viral, OJK langsung memanggil jajaran petinggi pinjol Adakami untuk memberikan klarifikasi.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Komisioner Pengawas Perilaku Pelaku Usaha Jasa Keuangan dan Perlindungan Konsumen OJK, Sarjito mengatakan,
Pihaknya masih mendalami kasus ini karena masih ada sejumlah informasi yang harus di cross check.
Sementara brand manager Adakami Jonathan Chris mengatakan.
Serangkaian teror debt collector hingga pesanan fiktif ojek online yang disangkakan bukanlah bagian dari prosedur mereka.
Namun Jonathan berjanji pihaknya akan memberikan informasi terkait perkembangan.
Investigasi kasus ini dan meminta bantuan masyarakat jika memiliki informasi terkait.